Sebanyak 5 orang petugas evakuasi berhasil diturunkan ke lokasi kecelakaan.
Mereka akan membersihkan lokasi agar para korban bisa dievakuasi dengan helikopter.
Selain itu, petugas medis melakukan pertolongan pertama untuk para korban selamat.
Kondisi para korban saat ini relatif stabil.
Pendarahan ringan akibat luka juga sudah dapat ditangani oleh petugas medis.
Selanjutnya, dokter spesialis bedah akan diturunkan secara rappelling.
Guna memastikan cedera korban apakah terjadi patah tulang atau tidak.
Tujuannya agar saat dievakuasi nanti tidak menimbulkan cedera yang lebih parah.
Evakuasi melalui jalur udara dilakukan karena pengungsian melalui jalur darat akan membutuhkan waktu lama.
Setelah dievakuasi, para korban akan langsung dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jambi.
Jika diperlukan, para korban akan langsung dirujuk ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta. Satu pergerakan tubuh
Kendala yang paling utama adalah cuaca di sana.
Yang cuaca baik berkabut maupun tiba-tiba hujan, ini yang menghambat proses evakuasi yang dilakukan kemarin pada hari Minggu.
Tapi alhamdulillah pada hari ini situasi dan cuaca cukup cerah.
Sehingga tim evakuasi udara kita harapkan pada hari ini bisa mengevakuasi seluruh korban.
Sebelumnya, 8 penumpang helikopter sudah mendapat logistik dari tim evakuasi.
Udara berupa makanan, minuman, powerbank, ataupun selimut.
Kita lihat situasi di sana.
Karena kan kalau sudah stabil memungkinkan akan lewat dirawat.
Tapi kalau kondisinya memang harus ditangani di Jambi.
Kepala Polda Jambi, Irjen Rusdi Hartono dan rombongan bertahan di tengah hutan dalam kondisi terluka selama lebih dari

Helikopter yang mereka tumpangi mendarat darurat di area Bukit Tamiya, Kerinci, Jambi.
Seharusnya helikopter itu melakukan penerbangan sekitar 75 menit.
Namun belum sampai di lokasi, tiba-tiba helikopter tersebut mendarat darurat.
Adapun tujuan rombongan Kepala Polda Jambi untuk meresmikan gedung Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polres Kerinci.
Tim Liputan CNN Indonesia.